Kasian banget cuma.
Good news dari Sila.

Baju lo gak ada yang muat. Udah, jangan ngambek. Nanti kalau misalnya gue
OMG Sila, dari kemarin tuh lo dapetnya bad news, bad news, bad news terus gara-gara itu anak baru. Kapan good newsnya sih, Sil? Iya sih, bener juga.
Tapi kan sekarang gue dibantuin sama nyokap.
Nyokap bakal bilang ke bokapnya Boy supaya Boy setuju sama perjodohan ini.
Gue heran ya sama anak geng motor.
Kenapa sih bawaannya ribut mulu?
Ya elah sob, gak semuanya kali.
Ini mah gue tahu.
Pasti anak klub warrior sama geng serigala.
Lihat aja jaketnya.
Mereka mungkin seng ribut.
Tapi keren juga ya.
Dari tadi nggak ada yang kalah.
Kalau nggak salah ini ketuanya warrior nih.
Dia emang terkenal jagoannya.
Siapa yang dia lawan ya?
Tapi kenapa pakai helm mulu?
Boleh lihat handphonenya?
Gue cuma mau lihat videonya kok.
Perasaan gak ada anak geng serigala yang bisa nyaingin Boy.
Yuk kita makan.
Soan sih maunya air putih doang.
Mau nggak?
Alasan.
nanti kita makan
Eh, tau gak?
Apa tuh, Ma?
Papahnya Boy malam ini ngajakin kita untuk dinner di rumahnya.
Dara di rumahnya Boy.
Ah, mau banget, Ma.
Bakalan dinner di rumahnya Boy.
Kok bisa sih, Mah?
Sih yang gak bisa untuk Tuan Putri tercinta anak mama yang satu ini?
Kamu tahu nggak kuncian mama apa?
Jadi tadi mama keluarin cincin itu.
Terus hati papahnya Boy langsung meleleh.
Dan Mama yakin Boy pasti akan menerima pertunangan ini.
Terus nanti akan Boy sendiri yang ngasih cincin itu ke kamu.
Sebagai tanda keseriusan pertunangan kalian.
Aku sayang banget deh sama mama.
Mama juga jauh sayang banget sama kamu.
Ya udah, Mama mau nelfon make up, hairdo, sama stylist.
Biar kamu tampil cantik malam ini. Oke, manis?
Lo lihat kan, gue bakal dijodohin sama Boy.
Tapi Sil, bukannya kemarin lo udah bilang?
Iya, gue udah bilang, tapi yang kali ini bakal diresmiin.
Jadi berarti kata-kata lo sekarang berlaku dong.
Kan tadi baru aja dapet good news.
Iya, gue bakal traktir kalian. Pesen, pesen. Terutama lo.
Kasian banget cuma pesen air putih doang.
Mana tadi buku menunya?
Ratna mau pesen.
Mbak, kita bisa pesen semuanya, Lin.
Kan enak kalau ada bisnis dari Sila.

gue bikin anak serigala marah
Bos, ini bos. Ya, gue juga udah tahu kok. Geng Warrior.

Dia itu lu, Bos.
Soalnya dia kuat banget.
Dia juga gak pernah lepas helmnya.
Makanya anak-anak di sini nggak tahu siapa dia.
Geng Warrior juga bilang.
Kalau yang nyerang mereka tuh pakai helm.
Kalau dia bener-bener geng serigala.
Dia gak mungkin gak nunjukin mukanya.
Jangan-jangan orang ini mau ngadu domba kita.
Dok, sekarang lo awasin geng warrior.
Siapa tahu mereka dapat informasi.
Cabut sekarang.
Ada aja masalah.
Nggak tahu aja.
Orang yang lo cari adalah orang yang bakal nyingkirin lo.
Dan jadi bos geng serigala.
Gue baru turun dari taksi nih.
Kok lo nunggunya di depan kok nggak nunggu di dalam aja?
Baru aja nyampe gue.